Kawasan Rawajati Pancoran, Jakarta Selatan menjadi salah satu kawasan langganan banjir di Jakarta.
Menurut catatan perangkat desa setempat, pada bulan November saja tercatat sudah 4 kali banjir terjadi di kawasan ini.
Ketika cuaca cerah seperti ini, beberapa pemuda Karang Taruna di RW 07 Rawajati Pancoran memanfaatkannya untuk mengecek kesiapan sarana dan prasarana banjir.
Mulai dari jaket pelampung, tikar yang digunakan untuk para pengungsi, hingga perahu karet yang biasa digunakan untuk penyelamatan.
Posko banjir juga digunakan 24 jam apabila banjir kembali melanda.
Ya, kami selalu mantau ya. Pertama mantau grup tanggap bencana, lalu di tingkat RW kami buka posko.
Mempersiapkan dapur umum, terus kami punya rescue RW 07, anak-anak itu menyiap apa namanya kayak ban dalam, terus pelampung.
Terus apa namanya, tambang-tambang itu dipersiapkan sih untuk evakuasi kalau misalnya tinggi gitu.
Itu sih. Terus di tim SDA sudah menyiapkan 3 pompa di 3 titik.
Di titik rawan ya.
Semua persiapan ini hanya antisipasi jangka pendek yang saat ini dapat dilakukan warga.
Penanggulangan banjir secara menyeluruh di kawasan ini masih menjadi pekerjaan rumah pemerintah daerah.
Perlu adanya komitmen pemimpin dalam pelaksanaan kebijakannya.
Dapat Anda bayangkan dari muka Sungai Ciliwung yang ada di kanan saya.
Dan langsung berpindah ke lokasi pemukiman yang ada tepat di
Dan mungkin dapat Anda cermati bahwa lokasi pemukiman di RW 07 Rawajati Pancoran Jakarta Selatan.
Ini lokasinya berada di bawah level muka Sungai Ciliwung.
Artinya hampir pasti lokasi ini akan selalu terdampak banjir pada musim penghujan.
Dan pemerintah sendiri saat ini mencadangkan program normalisasi Sungai Ciliwung.
Saat ini tahapnya sudah sampai pengumuman peta bidang.
Dan saat program ini akan dicanangkan, maka akan ada 4 RT yang dibebaskan.
Lahannya di sini dari 6 RT yang ada di RW 07.
Dan diharapkan program ini akan menjadi solusi konkret dari banjir berulang yang ada di lokasi ini.
Program normalisasi Sungai Ciliwung sendiri sudah dicanangkan sejak tahun 2012.
Dan masih belum rampung karena berbagai kendala, seperti proses pembebasan lahan.
Reza Ramadan, Endra Rizaldi, Jakarta.